Buat gue makan di jalan.
Yang ini gue makan sekarang.
Walaupun usus goreng pernah bilang.
Kalau dia nggak mau kenal lagi sama gue.
Dia masih peduli ke gue.
Saya kasih satu kesempatan lagi.
Tapi kalau sampai dia melakukan.
Kesalahan yang sama lagi.
Nggak segan-segan saya pecat dia.
Makasih ya, Pak.
Dan bukan cuma dia, Putri, yang saya pecat.
Tapi kamu juga saya pecat.
Karena kamu sudah dijamin sama dia.
Saya itu di sini merasa dibodoh-bodohin.
Ngakunya punya pengalaman.
Restoran Indonesia, Asia Pasifik.
Ya Bapak kenapa percaya?
kau berani gak
Berani nggak jadi jaminannya?
Ini jam kerja udah selesai.
Makasih, Pak, sekali lagi.
Makasih, usus goreng.
Lo udah mau berkorban buat gue.
Ini semua lo yang makan.
Gue tau nih, pasti karena kelamaan nungguin gue ya.
Terus kalau lo duduk sendirian.
Makanya lo pesen menu yang baru gitu?
Ngapain sih pakai minta maaf segala?
Gue tuh pesen makan.
Gue belum makan.
Jadi lo gak usah ngerasa bersalah kayak gitu dong.
Lo udah makan?
Tapi gue mau makan di rumah aja.
Lo masih harus kerja ya?
Ini tinggal gue bawa ke belakang.
Abis itu gue ganti baju terus gue bisa pulang.
Gue tunggu di parkiran ya.
Gawat, kalau batu bata sampai nekat ngambil makanan itu,
Terus ketahuan sama Pak Billy, pasti dia bakal dipecat sekarang juga.
Wah, lumayan nih. Bisa buat ganjel perut.
Secara kan gue belum makan seharian. Gue lapar banget lagi.
Hey.
Yang ini buat gue bawa pulang, kan lumayan buat gue makan di jalan.
Yang ini gue makan sekarang.
Kasian banget batu bata.
Karena papanya, karena Mel, dan karena papanya Mel.
Dia jadi harus ngerasain yang namanya hidup susah.
Guys, tadi tuh gue yakin banget yang gue lihat tuh pangeran.
Tapi kok cepet banget ya hilangnya?
Ya, gue juga nggak tahu karena gue nggak ngeliat langsung, Mel.
Gue juga gak ngeliat apa-apa.
Pokoknya kita harus cari pangeran sampai ketemu.
Gue akan cari dia ke mana pun karena dia kesayangan gue.
Iya, siapa masuk? Hai. Oh.
Mel, udah malem kayaknya gue sama Vanya pulang duluan ya.
Oke deh, makasih ya. Kalian udah mau nemenin gue seharian.
Makasih ya. Udah nemenin Mel.
Ya, dengan senang hati kok, Om.
Sama aja deh, aku masih nungguin pangeran terus.
Daddy akan membawa pangeran secepatnya ke sini.
Ya mau sampai kapan, Dad, aku nunggu terus?
Aku yakin banget.
Pasti pangeran udah capek ya ngurus cewek buta kayak aku.
Apalagi dia dapet tekanan dari Om Alex gara-gara Daddy.
Aku udah kehilangan harapan, Dad.
Daddy akan wujudin impian kamu.
Sekarang cuma Daddy satu-satunya orang yang Mel punya.
Gak ada siapa-siapa lagi.
Iya, maaf ya gue lama banget ya sampai ketiduran kayak gitu.
Lo kenapa, Put?
Kayaknya lo lagi mikirin sesuatu ya?
Apa Putri kepikiran sama pangeran?
selamat makan pangeran

sampai tuhan diberkati
mereka ketat dan rapat